Telepon, nak. Selamat pagi, Tante.
Wi boleh masuk.
Ke sini dan jagain Tante.
Tante mau ngucapin terima kasih ya.
Karena semalam kamu udah nolongin Tante.
Tante nggak tahu harus gimana.
Kalau nggak ada kamu.
Kita belum kenalan ya.
Tante sakit apa sih?
Sebenarnya tante itu nggak sakit.
Tapi tante lagi mengandung.
Di dalam perut tante ini.
Dan beberapa bulan lagi.
Bayinya akan lahir.
Anak tante kelak nanti.
Cantiknya seperti kamu ya.
Papanya Ade Bayi ke mana, Tante?

ade jangan sedih ya
Nggak punya papa.
Ade Bayu masih punya.
Mama yang baik.
Seperti Tante Kamila.
Kalau Wiwi punya mama.
Seperti Tante Kamila.
wuih nakal ya tante
Dewi nggak boleh ngomong kayak gitu ya.
Wiwi itu bukan anak yang nakal.
Itu baik banget.
Wiwi tahu nggak?
Kalau tante punya anak kayak Wiwi.
Tante pasti akan menjadi mama yang sangat bahagia.
Gitu dong, Wiwi harus senyum.
Kalau Wiwi senyum.
Ibu itu cantik banget.
Makasih ya, Tante.
Wiwi pergi dulu ya, Tante.
Wiwi mau pergi ke mana?
Mau ngumpulin koran-koran bekas, Tante.
Kalau Wiwi udah selesai kerja.
Wiwi akan ke sini lagi nengokin Tante.
Emangnya Wiwi nggak capek?
Enggak kok, Tante.
Wiwi kan kuat.
Ya udah Wiwi hati-hati ya.
Wiwi pergi dulu ya, Tante.
Assalamualaikum.
Kamu jangan tinggalin aku lagi ya.
Kamu mau pergi ke mana? Kamu bilang sama aku.
Fadil nggak bisa ikut Livi, Kak.
Kenapa, Fit? Kenapa?
Karena kita nggak mungkin bersama, Kak.
Kamu nggak boleh nyerah, kamu nggak boleh nyerah.
aku pasti dapetin
aku harus menerima respon dari mama buat hubungan kita
Apa, Vi? Bilang sama aku, Vi.
Livi harus pergi, Kak.
jangan tinggalin aku fik
Mana ya, Pak?
enggakdeh kesuruhi makasih ya
Mungkin Fadil sedang sedih karena Mama masih belum merestui hubungan dia dengan gadis itu.
Padahal di dalam tubuh gadis itu ada anaknya Fadil.
Pa, Papa ngapain sih inget-inget gadis itu terus?
Loh, kan Mama tadi tanya.
Kira-kira kenapa Fadil sedih ya?
Menurut Papa karena itu.
Mama nggak mau ngebahas masalah gadis itu lagi.
Mama jadi emosi, Pa.
Ya udah, Mama jangan marah-marah terus.
Nanti Fadil jadi tambah sedih kalau mama marah-marah.
Fadil jangan sedih ya.
mama ada di sini
mama temenin fadil
tak tumbuhin sendiri
dan oh tariesi
Sekarang.
Aku tinggal 25.000. Aku mau tinggal di mana?

cu aku belom belom belom ke sini
Tante mau ke mana?
Rumah tante di mana?
Tante juga belum tahu sayang tante mau ke mana.
Tante gak punya rumah.
Kalau gitu, Tante nginep di rumah Wiwi aja.
Di rumah Wiwi.
Tapi emangnya nggak apa-apa kalau Tante nginep di rumah Wiwi?
Udah, nggak apa-apa kok, Tante.
Tapi Tante jangan kaget ya.
Soalnya rumah Wiwi kecil.
Yang penting kamu udah ngizinin tante buat tinggal di rumah kamu.
Ya udah, kita jalan sekarang ya, Tante. Ntar.
Tante, ini rumah.